Malah dia mengejar orang lain.
Ini gak akan terjadi.
Ini semua gak akan terjadi.
Kalau dia punya sedikit aja rasa untuk menghormati seorang perempuan.
Suster, tolong gunting aja kalau susah ya.
Kamu tutup terus ya, darahnya jangan sampai ngocor.
Darahnya keluar banyak.
Ya dok, pasien sudah kekurangan banyak darah.
Kondisi pasien makin lemah, Dok. Nafasnya makin lemah, Dok.
Kalau begitu kita segera lakukan operasi.
Siapkan alat kejut jantung.
Bukti-bukti sudah lengkap.
Dan kami akan proses Anda sesuai dengan hukum yang berlaku.
Saya minta Bu Elsa kooperatif.
Dan tidak mempersulit proses penyidikan.
Serta berkata jujur.
Ini semua demi kebaikan Ibu sendiri.
Tolong Bu Elsa jawab pertanyaan saya dulu.
Apa benar Anda yang sudah membunuh Roy?
Apa Anda yang membunuh Roy?
Dia pantas dibunuh, Pak.
Ya lebih pantas untuk laki-laki yang sudah tega menghamili seorang perempuan.
Lalu dia nggak mau bertanggung jawab.
Malah dia mengejar orang lain.
Ini gak akan terjadi.
Ini semua gak akan terjadi.
Kalau dia punya sedikit aja rasa untuk menghormati seorang perempuan.
Hukuman apa?

Saya sepenuhnya tidak bersalah.
Dia pantas dibunuh.
Dia lebih baik mati.
Bantu saya bawa tahanan ini ke klinik Polsek.
Udah datang, Pak.
Akhirnya Elsa sudah tertangkap, Pak.
Elsa udah gak bisa lagi menyangkal semuanya.
Dialah pembunuh Roy.
Dan dia orang yang sama yang sudah menghancurkan rumah tangga aku dengan Andin.
Aku semudah itu percaya.
Dan menikahi seorang pembunuh.
Papa juga gak menyangka Elsa bisa seperti itu.
No.
Kamu jangan ngomong.
Itu kamu.
Aku bener bener minta maaf.
Aku minta maaf sama mama dan juga papa.
aku senang kenyang
Sabar ya, hadapin semua.